Sementara itu, Indonesia berharap bisa memproduksi vaksin COVID-19 mulai pertengahan tahun depan.
Saat ini terdapat sejumlah calon vaksin yang sudah selesai dan menjalani uji klinis atau uji coba terhadap manusia.
Menurut gugus tugas nasional percepatan penanganan COVID-19, setidaknya ada 5 calon vaksin COVID-19 dari tiga negara.
Yakni Tiongkok, Amerika Serikat, dan Inggris yang sudah menjalani uji klinis.
Selain itu, tiga perusahaan dan lembaga di Indonesia yang terdiri dari Lembaga Biologi Molekuler Eijkman,
PT Bio Farma dan PT Kalbe Farma ikut menciptakan dan mengembangkan vaksin COVID-19.
Bekerja sama dengan perusahaan asing seperti dari Korea Selatan, vaksin ini diharapkan bisa diproduksi massal mulai pertengahan 2000.
Ketua Konsorsium Riset dan Inovasi COVID-19 Kementerian Riset dan Teknologi.
Profesor Ali Ghufron Mukti memprediksi vaksin lokal akan diproduksi massal.
Dan akan tersedia bagi masyarakat Indonesia.
Mari kita doakan bersama dan kita dukung kesuksesan upaya penting ini.
Dari 15 tahapan yang harus dipenuhi saat ini,
Calon vaksin asal Indonesia telah berhasil melalui 8 tahapan.
Dan akan menuju ke 7 langkah berikutnya.
Di mana proses yang berikut ini membutuhkan waktu yang lebih lama.